Andri juga baru sampai.
Ada apa, Mah?
Ini ada apaan ya?
Ambo cuma pingin tahu.
Hadiah sayembaranyo apo?
Ini kayaknya ada kesalahpahaman deh.
Nggak ada sayembara.
Siapa yang bilang gue mau ngasih hadiah buat nama anak lu?
Kemarin gua ngedukung lu untuk maju jadi.

Tapi itu masalah harga diri keluarga.
Masalah harga diri keluarga gue.
Lagu-laguan lu, nama anak pakai disayembarain.
Enggak ada yang ngomong begitu.
Gak ngomong begitu.
Dia.
Kalau lu nggak ngomong, warga itu tahu dari mana?
Tadi Tina datang ke sini, nanyain nama anak.
Gua tahu itu akal-akalan lu berdua.
Ujung-ujungnya gue yang jadi malu.
Gue juga mesti keluar duit.
Rijal gak pernah ngomong begitu, Mak.
Oma, Papa nggak pernah jahat sama Oma.
Terserah lu mau namain apa anak lu.
Itu mulu janji lu dari dulu.
Udah, gak usah sedih.
Sekarang gue baru sadar.
Kenapa orang-orang gak pernah menghargai papa?
Karena Oma gak pernah menghargai Papa.
Diomelin di depan orang.
Yang dapat nama malah Oma.
Apaan di tas lu tuh?
kayak kemeja gue
Kok kemeja gue bisa ada di tas lo?
Sembarangan lu kalau ngomong.
Tadi gue juga mau nanya.
Kok baju lu ada di tas gua?
Kok bisa ya ada di tas gua?
Lu ya yang masukin ke tas gua.
Kalau Akang setuju.
Minah nggak mau diginiin terus, Kang.
Dulu anak-anak masih kecil.
Sekarang udah besar.
Kita beraniin aja, Kang.
Berarti Akang harus keluar dari Pak Haji.
Akang tetap kerja di Pak Haji.
Atau usaha sendiri.
Nggak usaha sendiri ya.
Kita akan tetap terus minta tolong ke emak, Kang.
Indri mau pulangin semua hadiah dari Oma.
Nggak perlu begitu, sayang.